Saudara, PLN menggelar apel siaga kelistrikan nasional jelang Idul Fitri di lapangan PLTGU Gresik, Jawa Timur.
Dipimpin langsung Direktur Utama PLN, pihaknya menyatakan kesiapannya menghadapi Lebaran Idul Fitri 1445 Hijriah yang tinggal beberapa hari lagi.
Menghadirkan momen Lebaran dengan layanan listrik yang tetap terjaga keandalannya. Darmawan juga menyampaikan saat ini seluruh infrastruktur kelistrikan PLN memiliki stok energi primer di atas hari operasi pembangkit.
Pasokan energi primer dalam posisi yang aman, rata-rata di atas 20 hari operasi, dan beban puncak pada Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah diperkirakan sebesar 32.749 MW.
Daya mampu pasok sebesar 51.350 megawatt. Lagi-lagi tim PLN malah melakukan.
Dalam hal ini masih ada cadangan 18.602 megawatt dan kondisi kelistrikan sangat aman. Bukan hanya petugas PLN tetapi adalah patriot bangsa.
Proses itu maka maintenance pembangkit kami sudah kami lakukan jauh-jauh hari sebelumnya.
Sehingga tadi kita sudah mengecek kesiapan pembangkit di seantero Nusantara.
Selama masa siaga Ramadan dan Idul Fitri tahun ini, PLN menyiagakan 81.591 personil dan 2.766 posko yang tersebar di setiap titik vital kelistrikan dan pusat keramaian publik. Kepada Pak tim yang sudah bekerja keras ada dalam nuansa PLN.
Hal ini dilakukan karena sebagai langkah antisipasi banyaknya pengguna jalan yang menggunakan kendaraan listrik. Dedi Haryanto, Kompas TV.